Kami hubungi kembali Agus Maftuh Abegebriel, Duta Besar Luar Biasa Berkuasa Penuh Republik Indonesia untuk Kerajaan Arab Saudi.
Selamat malam Pak Agus.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore waktu Riyadh, Mas Ferdi.
Baik Pak Agus, langsung saja sebelum lebih lanjut saya bertanya soal isu yang hangat beberapa hari ini.
Tapi saya ingin mempertegas apakah kemudian kabar tentang overstay Rizik Sihab ini memang akan bermasalah dengan denda yang akan dijatuhkan begitu, Pak?
Semua warga negara asing yang ada di Saudi yang melakukan pelanggaran imigrasi atau dalam bahasa Saudi disebut dengan.
Apa di Jawazat melanggar undang-undang imigrasi semuanya harus terkena denda, tidak peduli siapa pun dia.
Banyak sekali saudara-saudara kita yang di sini di Arab Saudi punya status WNIO, warga negara Indonesia yang overstayer.
Cara penyelesaiannya adalah dengan membayar denda keimigrasian.
Baru-baru ini ada juga seorang akademisi dari universitas terkenal karena lupa nggak memperpanjang visa.
Akhirnya juga kena denda imigrasi berkisar antara 15.000 sampai 30.000 real per orang.
Jadi kalau Al Habib Muhammad Rizik Sihab overstay, maka sebenarnya kalau denda ini dibayar kemudian diselesaikan, insya Allah gampang untuk pulang ke Indonesia.
Pak Agus, kalau hitung hitungannya dari Pak Agus sendiri berapa, Pak?
Kan udah dari Mei kalau tidak salah 2017. Jadi apa kalau Saudi ini dendanya tidak bunga.
Berbunga kalau dalam bahasa kita, tapi fix. Jadi melanggar satu bulan kan dengan 2 bulan sama saja itu. Kecuali kalau sudah melewati batas satu tahun, biasanya ada mungkin apa punishment yang lain. Kami tidak punya otoritas untuk menghitung denda itu karena denda itu adalah dendanya Saudi.
Itu apa undang-undang Saudi. Dalam masalah ini biasanya dikalikan berapa, keluarga yang ikut berapa.
Kalau info yang saya terima kalau lima orang berarti 30.000 kali lima sekitar 150.000 real, dengan kurs hari ini ya sekitar
Ratusan juta. 600-an juta.
Kalau itu ya kalau dibayar.
Dan itu KBRI tidak punya skema untuk membayarkan pelanggaran pelanggaran imigrasi.
Karena kalau kita membayarkan.
Pelanggaran-pelanggaran imigrasi, maka 20-30 ribu saudara-saudara kita yang overstay juga akan minta perlakuan yang sama.
Dan anggaran belanja KBRI satu tahun bisa habis untuk membayar denda-denda itu.
Sehingga itu kan masalah personal.
Sehingga yang perlu kita dampingi adalah pendampingan kekonsuleran hak haknya sebagai WNI.
Karena lokus sama tempusnya adalah di Saudi.
Nggak ada kaitannya dengan pemerintah kita.
Karena diplomasi kita itu bersifat non interferen atau dalam bahasa Arabnya itu ada mutadakul.
Kita nggak bisa mengintervensi urusan dalam negeri Saudi.
Jadi kalau ada usulan pemerintah kita harus mengajukan begini itu.
Sama juga kita intervensi urusan-urusan Saudi.
Karena ini yang dilanggar adalah undang-undang atau aturan-aturan Saudi.
Pak Agus, koreksi kalau saya salah.
Artinya setiap 3 bulan.
Ini harus diperpanjang atau keluar dari Saudi.
Tapi kenapa kemudian ini baru terdeteksi dan terakumulasi di saat ini, Pak Agus?
Sebenarnya yang terjadi di 2018 itu beliau Al-Habib Muhammad Rizieq Shihab masuk di Saudi kan awal.
Awal 2017, jadi setengah tahun saya bertugas sebagai pelayan WNI di Saudi.
Beliau datang ke Saudi dengan visa umroh.
Kemudian ada perpanjangan sekali lagi lewat Malaysia.
Kemudian setelah itu ada.
Visa yang dengan durasinya 1 tahun, tapi dengan syarat 3 bulan harus keluar dari Saudi untuk extend, untuk masuk lagi.
Kalau dalam bahasa imigrasi Saudi dikenal dengan bahasa khuruj audah atau re-entry.
Nah, ketika yang 3 bulan yang keempat, artinya yang genap 1 tahun itu Al-Habib Muhammad Rizik Sihab tidak bisa keluar Saudi.
Nah, permasalahannya apa yang tahu persis adalah beliau.
Karena sampai sekarang KBRI Riyadh sebagai KBRI yang
Punya komitmen memberikan pelayanan kepada saudara-saudara kita WNI di seluruh Kerajaan Arab Saudi.
Belum pernah menerima nota diplomatik dari Kementerian Saudi tentang masalah yang terkait sama Al-Habib Muhammad Rizieq Shihab.
Masalah apa, Pak? Ada kasus apa, Pak?
Dan apa konsekuensinya jika tidak membayar denda?
Kalau nggak membayar denda ya nggak bisa keluar dari sini, Mas.
Itu tidak berlaku pada semua WNA.
Warga negara asing di Saudi.
Biasanya ada cara keluar dengan tanpa membayar ketika Saudi membuka namanya program amnesti.
Itu biasanya 4 tahun sekali.
Karena ini 3 tahun yang lalu Saudi membuka program amnesti.
Jadi setiap orang bisa keluar tanpa membayar denda.
Tapi harus lewat detensi imigrasi yang ada di Jeddah sana di Sumaisi.
Kalau begitu setelah.
Denda ini dibayarkan juga tidak akan menjamin kalau kemudian Rizik Sihab akan bisa langsung pulang, begitu Pak?
Jadi begini, Mas.
Denda itu kita bayarkan.
Kemudian ada pertanyaan setelah itu.
Apakah automatically bisa keluar dengan Saudi?
Karena berdasarkan kita menangani saudara-saudara kita, para WNI yang ada di sini.
Ketika sudah nyampe bandara, denda sudah kita bayar.
Ternyata di bandara sistemnya merah.
Setelah kita cek di sana.
Karena Saudi ini devicesnya, peralatan-peralatannya saya lihat adalah postmodern.
Sangat modern sehingga mungkin pelanggaran lampu merah, pelanggaran melewati 120 km per jam.
Kecepatan mobil itu terrekod semua dalam sebuah sistem yang integrated.
Atau dalam bahasa sini disebut dengan an-nizam al-mutakamil.
Sebuah aturan yang begitu komprehensif.
Setelah dicek di sana ternyata masih ada denda.
Misalnya apa denda kecepatan mobil.
Sehingga dia nggak bisa keluar dari imigrasi itu sebelum selesaikan itu.
Dan satu hal lagi, kalau denda sudah dibayarkan,
Kalau dia punya permasalahan hukum baik pidana maupun perdata.
Misalnya utang piutang dengan yang lain dan belum terselesai.
Sementara orang lain ini sudah memberikan proteksi di imigrasi.
Maka nggak akan bisa keluar.
Atau misalnya seorang warga negara asing di Saudi ini sedang dilidik.
Dalam penyelidikan atau penyidikan kerajaan Arab Saudi dalam sebuah permasalahan.
Berarti juga cukup panjang kemudian aturan-aturan dari Kerajaan Arab Saudi tentang masalah ini.
Apakah kemudian akan ada bantuan dari pemerintah?
Atau permintaan bantuan dari yang bersangkutan ke pemerintah di sana?
Atau bagaimana, Pak?
Kita akan memberikan pendampingan ke konsuleran.
Karena warga negara Indonesia yang ada di sini sekitar 1 juta lebih.
Yang punya dokumen sekitar 300 ribu.
Jadi rata-rata tanpa dokumen.
Sehingga tiap hari kita melakukan bantuan bantuan.
Dan juga pendampingan-pendampingan kekonsuleran.
Kepada saudara-saudara kita yang sedang dirudung permasalahan.
Kita akan menghadirkan negara di tengah-tengah warga negara Indonesia yang ada di Arab Saudi.
Kita siap membantu.
Baik, terima kasih Pak Agus Maftuh, Dubes Republik Indonesia untuk Arab Saudi di Riyadh, Arab Saudi.
Ya, kita akan lanjutkan program Layar Demokrasi.
Usai jeda berikut, tetap bersama kami.